Anda masih bersama CNN Indonesia News Hour.
Taman Lapangan Banteng di Jakarta Pusat kembali dibuka di masa PSBB transisi ini.
Namun dengan protokol kesehatan ketat.
Taman Lapangan Banteng dibuka sejak pukul 6 pagi sampai 5 sore khusus bagi masyarakat yang akan berolahraga.
Selain memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak, terdapat aturan baru yang harus dipatuhi.
Di antaranya sebelum memasuki kawasan taman, pengunjung harus mengisi daftar hadir untuk mempermudah kontak tracing.
Fasilitas umum yang digunakan bersama seperti tempat duduk, sarana olahraga dan permainan anak belum boleh digunakan.
Sementara anak usia 0 sampai 9 tahun, ibu hamil dan lansia di atas 60 tahun belum diperkenankan memasuki kawasan taman.